Ratusan pelajar serta warga se-Jakarta Timur menggelar pawai obor jelang Asian Games.
Dengan berkeliling wilayah Jakarta Timur sejauh 20 km minggu pagi.
Pawai dilakukan untuk menyemarakan Asian Games yang akan digelar pada Agustus mendatang.
Pawai obor jelang Asian Games dimulai dari kantor Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Sejumlah pelajar dan warga yang menjadi perwakilan berlari sambil membawa replika obor secara estafet.
Adapun rute yang menjadi lokasi pawai sejauh 20 km.
Pawai ini dilakukan guna menyemarakan perhelatan olahraga akbar Asian Games bulan Agustus mendatang.
Harapan saya Indonesia semoga makin maju dan insya Allah menang. Obor. Dalam rangka apa sih, Bang? Dalam rangka menyambut Asia Games. Gimana nih, Bang, dengan adanya pawai ini? Ya, semoga Indonesia juara. Terus gimana perasaan Abang bisa membawa api obor ini? Bangga, sebagai warga Indonesia bangga.
Warga dan para peserta pawai berharap sebagai tuan rumah, Indonesia bisa menuai prestasi dan bahkan bisa menjadi juara umum.
Hardiansyah Bernadi, Jakarta.